Meetingnya, satu lagi penawarannya sebelum kalian kirim, perlihatkan dulu ke saya, ya. Baik.
Pak, kalau begitu kami permisi dulu, Pak, ya. Terima kasih kalau begitu, kami permisi dulu, Pak, ya. Kami permisi.
Ya, aku sih memang bener janji mau ngasih saham buat Adriana.
Mama.
Kamu gak pernah suka.
Sama aku. Dan sampai kapan pun mama kamu gak akan pernah suka sama aku.
Aku sudah ngorbanin semuanya. Aku sudah.
Bela-belain semuanya buat mama kamu. Tapi hasilnya?
Malah makin buruk. Tapi kamu kan yang bilang kalau kamu sayang sama aku.
Kamu yang bilang kayak gitu ya. Aku salah ya. Maafin. Ya, kamu tuh jahat banget sih. Kamu
Kenapa putusin aku? Emang aku salah apa? Kenapa sih kamu kayak gini? Ah. Bebek, kamu jangan nangis gini ya. Ian, kamu
Aku gak mau putus, Ian. Aku tuh masih sayang sama kamu.
Aku ngelakuin ini semua.
Aku belajar dari Boy yang mencintai mamanya.
Dan aku juga belajar dari Mondi.
Yang udah rela putusin Raya.
Demi ngebahagiain mamanya.
Aku harus balik ya, Beb.
Aku malah rela ngebohongin orang tua aku sendiri.
Yang ngebesarin aku sampai sekarang.
Cuma buat mama kamu.
Yang sampai saat ini gak pernah suka sama aku.
Keputusan aku udah bulet, Beb.
Jangan panggil aku Bebep.
Kamu tuh jahat banget.
Ini gak bisa diterima.
Kamu tuh gak boleh putusin.
Pokoknya kita gak boleh putus.
Aku gak mau putus.
Keputusan aku udah bulat.
Kamu mau ngambilin surat pengalihan tanah itu lagi buat aku.
Karena aku gak mau jadi anak yang durhaka.
Kamu mau aku buktiin?
Udah dong, jangan ngambek kayak gini terus, bisa nggak?
Jangan di sini dong, ini kan depan banyak orang.
Kamu bilang kamu mau kejelasan kan?
Kamu tunggu di sini, aku akan ngasih kejelasan sama kamu.
Jangan mama, jangan mama, diem ya.
Oke semuanya, tolong saya boleh minta perhatian kalian.
Kamu minta kejelasan kan?
Perkenalkan, nama saya Chandra.
Hari ini saya di sini.
Di depan saya ada wanita yang luar biasa cantik.
Saya ingin menyatakan cinta saya sama dia.
Kamu jangan gila deh, ini banyak orang tau gak dilihatin tuh.
Kalian akan menjadi saksi.
Hari ini.
Diterima cinta saya apa tidak?
apakah diterima cinta saya apa tidak
Kalau kamu terima bunga ini.
Artinya kamu terima cinta aku.
Dan aku selamanya akan mendampingi kamu.
Dia bilang.
Malu diliatin apa malu jadian sama aku?
Lah pokoknya udah pulang aja yuk.
Jadi bilangnya ya.
Thank you semuanya.
Ayo. Kayak gitu dong, jangan.
gitu dong jangan lupa
Oke, kalau menurut saya lebih baik kamu bikin penawarannya.
Minimal kita bisa memberi gambaran kepada mereka.
Di angka berapa?
Di angka berapa kita bisanya.
Tapi kita usaha dulu lah.
Satu lagi, untuk proyek Pak Budi, saya ingin kalian berdua yang menanganinya ya.
Lagi sibuk ya?
Enggak, Be.
Gini, tadi kan kamu cerita tentang saham perusahaan yang kamu mau kasih ke Adriana.
Tolong segera diproses ya, Be.
Oh, soal itu rupanya.
Iya, soal saham perusahaan yang kamu kasih ke Adriana.
Oke, Mama nanti biar Be urusin ya.
Oke, bagus. Makasih, Be.
Oh ya, kayaknya sementara itu aja dulu meetingnya.
Satu lagi penawarannya sebelum kalian kirim, perlihatkan dulu ke saya ya.
Baik, Pak, kalau begitu kami permisi dulu, Pak, ya.
Terima kasih kalau begitu. Kami permisi dulu, Pak, ya.
Aku sih memang bener janji mau ngasih saham buat Adriana.
Tapi nggak gini juga kali caranya.
Aku merasa kayaknya Mama Adriana memperalat aku nih.
Ngapain juga dia nelfon?
Aku gak suka sama caranya Mama Adriana.
Aku memang janji mau ngasih saham buat Adriana.
Tapi kalau Adriana yang minta, ya wajar karena aku mencintai dia.
Tidak mungkin aku akan memenuhi keinginan dia.
Tapi ini kok malah mamanya yang kebakaran jenggot?
Cara untuk menunda permintaan Adriana tentang saham itu.
Sehingga aku menemukan alasan yang tepat.
Untuk tidak jadi membeli saham itu.
Aku pengen tahu.
Apa rencana di balik otaknya Mama Ana?
Pak, ini macet ya?
Iya Non, biasa nih banyak angkot nih jadi macet.
aku mau ke rumah
Jangan sampai nih.
Gue ke sana, terus ternyata si Ririn udah bubaran kuliah.
Aduh, sia-sia deh gue.
Gue.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku mau ke rumah
Sampai jumpa.